Lima tersangka yaitu Ferdy Sambo dan istrinya Putri Candrawathi serta Bharada Richard Eliezer.
Dan Brigadir Ricky Rizal dijadwalkan akan hadir dalam proses rekonstruksi. Akan turut hadir.
Penyidik Timsus, Jaksa, Komnas HAM, dan Kompolnas. Proses rekonstruksi ini menjadi bagian penting
Untuk merampungkan kasus terbunuhnya Brigadir Yosua agar jaksa mendapat gambaran peristiwa.
Secara utuh dan melengkapi berkas perkara sehingga bisa naik ke persidangan. Berdasarkan
Pernyataan Kadiv Humas Polri Irjen Pol Dedi Prasetyo, rekonstruksi perkara akan berlangsung.
Pada Selasa ini pukul 10 pagi. Rekonstruksi akan berjalan transparan dengan menyediakan
Televisi agar dapat langsung diliput oleh awak media. Yang pertama adalah.
Seperti dikutip dari cnnindonesia.com, rumah dinas Ferdy Sambo di Komplek Polri Duren 3 merupakan
Lokasi tempat penembakan Brigadir Yosua. Sementara rumah pribadi di Jalan Saguling disebut sebagai
Tempat para tersangka merencanakan pembunuhan. Kejaksaan Agung juga telah menerima pelimpahan.
5 berkas perkara kasus pembunuhan berencana Brigadir Yosua dari penyidik Bareskrim. 5
Berkas tahap 1 kasus pembunuhan berencana tersebut diterima sejak
2 minggu lalu. Terakhir adalah berkas Putri Candrawathi yang diterima pada Senin
Kemarin. Kini berkas dalam proses pengembalian kepada penyidik untuk memperjelas tentang anatomi.
Kasus dan kesesuaian alat bukti. Jadi yang sudah kami kembalikan, belum kembalikan, belum.
Karena kami belum memberi petunjuk secara tertulis. Karena petunjuk tertulis itu harus komplit dan
Memberi petunjuk, harus lengkap.
Sehingga untuk itu kami perlu melakukan koordinasi, ekspos berkali-kali dengan penyidik. Nanti akan kami
Kembalikan berkas itu pada waktu yang tepat menurut Direktur Orang Data Benda. Memenuhi. Sejauh ini dari penyidik
Polri telah menetapkan 5 tersangka terkait kasus ini, yakni berkas Ferdy Sambo dan istrinya Putri.
Chandrawati, serta Bharada RE, Brigadir RR, dan Kuat Ma'ruf. Para tersangka dijerat dengan pasal 3
Subsidiar pasal 338 KUHP, junto pasal 55 KUHP, junto pasal 56 KUHP. Tim Liputan CNN Indonesia.